Oleh-oleh.
Ya, pertengahan bulan puasa kemarin saya itu bisa masih mendapatkan beras kualitas premium itu seharga Rp12.000 per kilogramnya.
Tapi hari ini terpantau, lihat mulai 12.500, 12.800, 13.000 sampai 13.500.
Ini beras premium naik ya Mas ya, Mas Dika ya. Sampai berapa Mas naiknya?
Ring Rp500 ada, kurang lebih.
Oke, terus kalau yang medium Mas, ada kenaikan juga nggak Mas?
Ada rata, sama-sama ring 400 sampai 500 juga.
Naik 400 sampai 500 rupiah per kilogramnya. Kalau beras yang di bawahnya medium yang biasa?
Ada sih, cuman stoknya itu langka. Dan juga untuk saat ini ya kosong, udah hampir seminggu ini sih kosong.
Mas, ini ada kenaikan gini kenapa Mas merangkak? Padahal ini kan sesudah Lebaran kan, biasanya menurun gitu ya.
Ini ada masnya ngalami sendiri apa dapat berasnya susah apa gimana gitu?
Yang jelas itu dapat infonya dari desa itu banyak yang gagal panen dan juga cuaca juga kan tidak tentu, kadang hujan.
Dan terlebih itu sekarang itu kalau orang desa itu bilangnya parikelem, Mbak. Maksudnya itu ya kena banjir, otomatis kan kualitasnya menurun.
Di lain sisi ya banyak yang nggak jadi jelek.
Oke, memang cuaca ya musim penghujan.
Nah, ini stok dari kapan ya, Mas? Ini sudah yang baru ke depan udah ada info naik jangan-jangan, Mas?
Kalau kemarin sih saya dapat info itu ya ada naik sekitar ring 100 sampai 200. Tapi belum bisa buat patokan loh, Mbak, ya.
Bisa jadi ya naik lagi.
Jadi sudah ada info nih, ada kemungkinan naik tapi ya kisaran 100 sampai 200 rupiah per kilogramnya. Tapi itu juga belum pasti ya.
Karena Mas Dika ini dapat infonya juga ketika kulaan ini barang baru ini sudah mulai susah karena faktor cuaca.
Ya Mas, selamat ini melayani.
Hujan, cuacanya memang masih belum menentu ya. Tapi kira-kira apakah memang hanya faktor cuaca aja?
Ini juga ada komoditas yang harganya melambung ini di pasar-pasar tradisional ada di Surabaya.
Yakni telur ya Pak Dodo ya.
Telur ini hari ini sekilo berapa nih Pak Dodo?
tiga puluh tembus tiga puluh
Rupiah per kilogramnya ya.
Saya sudah keliling beberapa pasar tradisional di Surabaya juga mencapai angka 30.
Pak Dodo, itu kenapa sih kok sampai harganya tinggi gitu? Para pedagang itu kesulitan.
Mendapatkan stoknya atau gimana, Pak Dodo?
Bukan itu, masalahnya ini ada event-event hari besar mungkin menjelang hari raya kurban.
Dan ini banyak sekali yang masyarakat membutuhkan karena punya hajat.
Oh iya ya, jadi permintaannya tinggi ya Pak ya.
Oh gitu. Mungkin sedikit, jadi naik gitu.
Oke, jadi demandnya tinggi, supply-nya ini menurun karena efek cuaca juga ya.
Baik, Pak Dodo ini lagi melayani pelanggannya. Saya tanya izin ini mbak-mbaknya.
Meskipun harga telur lagi tinggi, tetap ini milih-milih buat konsumsi pribadi atau buat usaha, Mbak?
Buat usaha, Mbak.
Jual nasi sih. Nasi.
Terus ini harganya telur sampai 30.000, Mbak.
Gimana ukuran telurnya dikecilin, dipotong-potong gitu atau harganya dinaikin gitu, Mbak Sofi?
Kita sih standar sih ya, mengikutin kalau mamanya naik ya mau diapain lagi.
Cuman keuntungannya berkurang gitu ya.
Mbak Sofia, baik.
Penting laku.
Alhamdulillah, bismillah juga.
Baik, selamat melanjutkan milih-milih lagi, Mbak.
Sementara itu, pemerintah Kota Surabaya mengupayakan pengendalian harga.
Pada bulan Mei ini dilakukan setidaknya 3 kali operasi pasar setiap minggunya di tiap kecamatan dan kelurahan.
Sementara itu juga dilakukan pemantauan harga di pasar-pasar tradisional setiap harinya.
Untuk beras juga kita kerjasama dengan

Itu beli harga dengan harga di Bulog.
Jadi harganya tidak terlalu tinggi.
Kemudian kita juga setiap hari ke pasar-pasar untuk memantau harga pasar.
dan juga memantau ketersediaan yang ada di pasar-pasar.
Apakah kesulitan dalam memenuhi kebutuhan atau tidak.
dan kemudian ada juga weird terrak dua ribu sembilan belas yang akan di experiences nuket yang akan di ulayah
Kami juga sudah membangun aplikasi.
Dalam satu kali operasi pasar di setiap kecamatan di Surabaya,
Digelontorkan 1,2 ton beras premium dan medium.
Gula 120 kg, dan minyak goreng 120 liter.
Selain dengan Bulog, pemerintah Kota Surabaya juga menjalin kerjasama.
Perolehan stok komoditas pokok dengan daerah-daerah sentra di Jawa Timur.